Anak lo, jadi lo yang harus nentuin.
Mudah-mudahan mereka bisa paham ya.
Seharusnya sih.
Ya kalau enggak mah kebangetan.
Sikap lo tadi udah benar.
Saya juga nggak tahu kenapa, Bu. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Ibu pegangan yang kencing, Bu. Jadi, bagaimana hasil presentasi kami menurut Bapak?
Saya sangat suka hasil presentasi hari ini.
Saya minta langsung dikerjakan ya.
Secepatnya langsung kumpulkan lagi ke saya.
Sekarang untuk bagian keuangan.
Ketika hasil presentasi ini dilakukan.
Butuh budget berapa?
Gimana, udah sampai rumah sakit?
Mama masih sama Randy di jalan.
Terus ini mobilnya.
Mobilnya Randy remnya blong.
Posisi mama sekarang di mana sama Randy?
Ini.
Di Jalan Duta Mas.
Ini tuh mama takut sekali Al.
Mobilnya kenceng sekali dan ini turun.

Jalan Duta Mas sekitar 10 menit dari sini kan ya?
Mama gak usah panik.
Mama sekarang coba live share lokasinya Mama ya.
Aku coba ke sana sekarang.
Oke.
gantiin si bimbing rapat ya
あっ。
Baik, Pak.

oh baik pak
oh baik pak
oh baik pak
Ya.
gantiin si bimbing rapat ya
Banget, bro.
Gak dateng-dateng tuh Pak Randy-nya.
Udah bosan banget gue.
Daripada kita bosen nunggu, mending kita keliling-keliling.
Boleh juga tuh. Ayolah.
Daripada jamuran di sini nunggu lama-lama.
Bro, itu kan suaminya Bu Andin.
Berarti ini beneran kantornya dong?
Bisa jadi sih, tapi kenapa buru-buru begitu ya?
Mungkin Bu Andinnya mau brojol kali ya?
Yaudah, ikutin yuk. Yuk.
Enak banget ya bro jadi bos ya.
Tinggal berhenti-berhentiin orang, nyuruh orang.
Orangnya nurut aja ya.
Kapan ya kita jadi bos?
Ya, seenggaknya kita mimpi dulu kali ya.
Mimpi dulu ya coba.
ya allah masih dua kilometer lagi dari sini
Lagi dari sini.
astagfirullahaladzim ya allah
Mobil Randy ya?
Stop.
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Ya Allah, selamatkan mama saya ya Allah.
Lindungi mama saya ya Allah.
Aduh, kok bisa sih?
Kejatuhan cicak gitu.
Feeling aku kok nggak enak ya.
Enggak, enggak.
Aku gak boleh berpikiran macem-macem.
Randy pasti baik-baik aja.
Ya Allah, Randy, hati-hati.
Ren, ini jalannya turunan.
Ibu pegang yang kencing ya, Bu.
Saya berusaha buat mengendalikan mobil ini.
kita pasti selamat bu
ibu penggana yang ngingin ya bu
Kita pasti selamat, Bu.
Ya Tuhan, ya Tuhan turunan.
Ya Allah, ya Allah, laju mobil ini kan semakin kencang.
Aku gak mau bikin mama khawatir.
Lebih baik aku nggak usah angkat.
Doain aku biar selamat.
Ya Allah, lindungi kami ya Allah.
Tolong kami ya Allah.
Tolong selamatkan kami ya Allah.
ya tuhan ya tuhan berhati hati
Nino sudah sangat membenci Elsa.
Dan gak mau peduli lagi sama Elsa.
Aku nggak bisa memaksa dia kali ini.
Kuatkan Elsa ya Allah.
Jangan biarkan psikisnya makin hancur.
Supaya ajak Rena ke sini.
Mungkin kalau ketemu Rena hatiku lebih tenang.
Mantep, keren banget.
Harus gitu, Din.
Lo harus punya sikap, lo harus tegas.
Jadi lo yang harus nentuin.
Bukan mereka. Mereka siapa?
Mudah-mudahan mereka bisa paham ya.
Ya kalau enggak mah kebangetan.
Sikap lo tadi udah bener.
Kalau ada apa-apa.
Kan gue pernah bilang sama lo.
Gue selalu ada.
Buat lo.
Walaupun gue babysitternya sih.
Tapi gue bakal jadi garda terdepan buat lo.
Gue kan sahabat lo juga, Ndin.
Papa nelfon bentar ya.
Aku lagi di sekolahnya Reina.
Kok suaranya gitu, Pa?
Kangen sama Rena aja.
Abis dari sekolah Rena, kamu mau ke mana?
Kamu mau nggak ajak Rena ke Coffee City?
Papa kangen banget sama Rena.
Papa tadinya mau ke sana juga.
Papa nggak enak kan udah satu bulan.
Papa nggak masuk kerja di sini.
Kalau gitu nanti habis sekolahnya Reina.
Aku sama Rena sama Mirna nanti mampir ke sana ya.
Suara papa kedengerannya sedih.
Apa papa ada masalah?
Apa Bu Elsa sudah bisa bahagia dengan cara Ibu sendiri?
Apa Ibu sudah terima?
Cinta dari orang-orang yang perhatian dengan ibu.
Mana ada cinta dari mereka.